Kita ke informasi lain, aksi geng motor yang meresahkan warga di Depok kembali beraksi.
Kali ini sekelompok pemuda menjadi sasarannya dengan melukai korban menggunakan senjata tajam.
Dua pelaku diamankan, sementara pelaku lainnya masih dalam pengejaran.
Aksi penyerangan geng motor terhadap sekelompok pemuda di Depok terekam kamera pengawas sebuah minimarket.
Menurut karyawan minimarket, pelaku berjumlah 6 orang menggunakan dua sepeda motor langsung menyerang kelompok pemuda yang sedang duduk di depan minimarket dengan menggunakan senjata tajam.
Korban yang berusaha menyelamatkan diri sempat dikejar hingga ke dalam minimarket.
Total orangnya itu ada 6 orang. Nah, tiba-tiba dia berhenti di pas depan toko. Nah, yang tiga yang belakang itu, tiga motor yang di belakang itu turun orangnya. Bawa parang langsung ngejar ke ada anaknya nongkrong di sini. Dia itu lari langsung ke dalam.
Tarik ke dalam, tiba-tiba yang terakhir dia jatuh di depan pintu.
Itu udah dalam posisi.
Nah, itu posisi kenanya di situ.
Itu sekitar 2 kali sabetan kena.
Pihak kepolisian telah mengamankan dua orang pelaku dan masih melakukan pengejaran terhadap pelaku lain yang identitasnya telah diketahui.
Saat ini sudah kita lakukan.
Dua orang yang kita amankan.
Saat ini masih dalam proses pemeriksaan.
Dan beberapa orang yang sudah teridentifikasi sedang dilakukan pencarian oleh tim Reskrim Polres Kota Depok.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa kita temukan untuk kita mintai pertanggungjawaban terhadap perbuatan penganiayaan terhadap korban.
Akibat kejadian ini, korban mengalami luka di bagian tangan dan kini dirawat intensif di Rumah Sakit Citama Citayam Depok. Muhammad Wahyudin Latif, Depok. Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana.